Al, nanti kita ketemu di kantor lu sekitar jam 10-an ya.
Gue udah ngabarin temen gue, katanya bisa ke sana, si Raymond.
Cuman lo ikut gak apa-apa?
Sehat dong, masa gue gak kuat sih.
Lo tau sendiri kan gue gimana orangnya.
Waktu Mas dapat kabar.
Mas langsung berangkat ke Jakarta.
Sofia dan kamu udah gak ada.
Suster bilang dibawa keluarga korban.
Mas mau cari ke mana?
Mas gak tahu mesti cari ke mana.
Yang.
Itu yang Mas lihat.
dia jangan peduli
Saya ada keperluan dulu.
Oh iya, berarti kemarin keponakanku ulang tahun ya.
Seumur hidupnya aku belum pernah kasih kado.
Berarti aku harus cari kado buat dia.
Kita mampir ke mall dulu ya sebentar.
Kamu mau nambah lagi nggak nasi gorengnya?
Tempenya aja boleh.
Tempe. Jadi dua-duanya.
Eh, jangan, jangan tempe aja.
Kamu seneng ya?
Iyalah kan biar sehat.
Aku gemuk, kamu gemuk.
Ada ketemu orang nggak?
Hari ini enggak kayaknya.
Oh iya, aku mau kontak teman aku, Raymond.
Raymond teman kamu yang hacker itu?
Ini loh, Al mau minta bantuan.
Katanya kayak mau nanya gitu informasi.
Bentar ya, aku telepon dulu sayang. Halo.
Aduh, ya sorry banget, gue agak sibuk.
Jadi gini, bisa nggak ketemu hari ini? Kebetulan.
Gue lagi butuh bantuan. Bisa, mau ketemu.
Aldebaran Sejahtera.
Oke. Yaudah jam berapa tuh?
Jam 10-an aja gimana? Aman?
Yaudah, sampai ketemu ya, enggak?
Yuk, sampai ketemu di sana.
Ya dia kan hacker, sayang.
Pasti Al mau ngelacak kan orang yang kemarin habis teror dia.
Mungkin keberadaannya, alamatnya, kan kita juga nggak tahu nanti.
Kalau kamu mau bantuin Al.
Aku cuma pesan satu sama kamu.
Kamu gak usah berantem-berantem lagi kayak kemarin ya.
Kamu gak usah tuh ladenin orang-orang yang ngajakin kamu berantem.
Kalau ada orang yang nyerang aku diam aja gitu.
Jadi aku nggak usah ngelawak.
Aku jadi samsak dong.
Ya bukannya gitu.
Kamu tahu lah maksud aku apa.
Pokoknya kalau misalkan kamu mau bantuin Al.
Kamu gak boleh luka-luka kayak kemarin lagi.
Kalau sampai kamu luka-luka.
Kayak kemarin lagi.
Kamu bakal ngerawat aku.
Pokoknya kamu gak boleh bantuin Al lagi.
Ya jangan gitu dong.
Aku janji nggak berantem.
Ini kan cuma nanya butuh informasi.
Yaudah, mendingan sekarang kita makan lagi ya.
Nanti abis ini aku langsung antar kamu ke tempat praktek dulu.
Aku pastiin kamu aman sampai di sana.
Terus aku keluar bentar urusan sama Raymond sama Ale.
Eh, bentar.
aku tau ya
Aku udah.

aku mau ke tempatnya
aku mau ke tempatnya
aku mau ke tempatnya
Kalau begitu saya pamit dulu, Bu Rosa.
Nanti saya akan update perkembangan selanjutnya.
Oke kalau gitu saksi.
Terima kasih, Pak Sanusi.
Al, nanti kita ketemu di kantor lu sekitar jam 10-an ya.
Gue udah ngabarin temen gue, katanya bisa ke sana, si Raymond.
Sehat dong, masa gue gak kuat sih, lo tau sendiri kan gue gimana orangnya.
Oh, izin dong, aman.
Ya udah. Ketemuan kantor gue ya.
Pak Bos, di depan ada Pak Surya datang katanya mau jemput Bu Andin.
Oh ya udah, suruh masuk aja.
Siap, Pak Bos.
Gimana? Boleh?
Eh, pintu bukain.
Pak, silakan, Pak.
pak bos udah sampe tuh kita temen temen ngomong ke depannya
Sebentar ya, Ma. Ya.
Salam buat papa kamu ya.
Ma, aku jalan dulu ya.
Papa pergi sebentar ya sama Andin.
Tenang aja, Papa jagain kok.
Iya, Pak. Tapi saya suruh Riza buat temenin Papa sama Andin ya.
Oh iya, boleh. Terima kasih ya.
Yaudah kalau gitu aku jalan ya, Mas.
Enggak.
Andin udah jalan, udah pergi.
Papa.
Sayang, pelan-pelan. Aduh, aduh, aduh.
Mama.
Lagi pergi sebentar sama opa.
Aku kok gak diajak sama mama?
Kesian, cucu oma bosen ya?
Mama juga bosen sih kalau di rumah terus nggak ngapa-ngapain.
Ayo tanya dulu ke papa tuh.
Oma juga ikut buat nemenin Rena.